Perancis juga melakukan pembatasan ketat di tempat-tempat keramaian dalam upaya mencegah penyebaran virus corona.
Kita tanyakan langsung kepada warga negara Indonesia yang ada di sana, sudah ada Eduardo Erlangga.
Selamat malam waktu Jakarta, selamat sore waktu Paris, Edo.
Halo, bonsoir, selamat malam waktu Indonesia. Iya.
Edo, boleh dijelaskan nggak sih, digambarkan kepada kami yang ada di Indonesia, bagaimana sih suasana lockdown di Paris, seketat apa?
Iya, jadi hari ini itu sudah memasuki hari ketiga masa lockdown ya.
Jadi pertama-tama itu pertanggal 16 Maret Senin kemarin, pemerintah Prancis melalui presidennya Macron sudah menyatakan memberikan sikap dengan tegas tanpa kompromi terkait dengan virus ini, dengan virus corona ini.
Dengan menyatakan untuk seluruhnya tinggal di rumah dan kita dalam keadaan perang.
Jadi dalam arti bahasa Prancis itu nous sommes en guerre ya.
Yaitu ada tiga kata kunci, menutup, membatasi, dan memberikan sanksi.
Jadi sebenarnya itu boleh keluar tetapi ketat.
Jadi menutup sekolah dari mulai SD, SMP, SMA, dan universitas.
Lalu menutup tempat-tempat non esensial seperti gym, kafe, bar, mall, semuanya untuk berkumpul.
Lalu yang terakhir, membatasi pergerakan warga.
Jadi untuk yang di kantor boleh.
Tetapi harus sangat tegas dan punya surat dari kantor untuk pergi ke kantor.
Dan lebih diutamakan untuk bekerja di rumah.
Selebihnya harus tinggal di rumah.
Dan bila melanggar akan mendapatkan sanksi 135 euro.
Jadi kita harus mendownload kertas untuk pergi keluar.
Ini saya sudah download dan saya sudah menggunakannya waktu kemarin untuk berbelanja.
Jadi ada 4 hal penting di sini yang harus dijelaskan.
Pertama untuk keadaan bekerja.
Jadi bila untuk bekerja di kantor harus menggunakan surat dari kantor dan menggunakan surat ini.
Lalu yang kedua yaitu untuk pergi berbelanja.
Ketiga, untuk pergi ke rumah sakit.
Dan yang keempat, untuk membantu keluarga bila ada orang tua atau anak kecil yang harus dijaga.
Dan bila tidak membawa surat ini akan dikenakan denda 135 euro.
Karena sekarang saat ini sudah ada polisi yang berpatroli di seluruh Prancis.
Dan saya tinggal di Paris.
Untuk sejauh ini saya belum mendengar.
Tetapi saya sudah membuat.
Sudah ada teman yang berbelanja juga bersama saya juga.
Dan sejauh ini sih.
Semuanya boleh ya?
Jadi belum ada yang terkena denda apa pun.
Tapi polisinya sudah membawa ini.
Jadi kalau misalkan.
Melanggar langsung di.
Di ATM. Jadi sudah siaga semua.
Ini tuh berlaku.
Di Paris saja atau di kota-kota lainnya?
Di Perancis juga diberlakukan hal yang sama, Edo?
Dan logika saya di Paris seperti ini, di
Di tempat lain juga ya, apalagi.
Militer sudah diturunkan juga.
Terkait di tempat di Prancis Selatan, di Alsace.
Ribu sudah turun untuk berpatroli.
Dan penutupan perbatasan juga sama.
Semua sama kok.
Artinya seperti transportasi umum.
Seperti kita ingin pergi.
Naik kendaraan pribadi juga pastinya.
Harus punya surat itu ya, Edo ya?
Ya, jadi harus download gratis ya.
Ini di websitenya pemerintah dalam negeri.
Harus semuanya seperti ini.
Transportasi buka tetapi tidak semua.
Di sini yang menarik adalah
Penggunaan masker. Jadi memang di sini.
Tidak menggunakan masker karena memang.
Yang pakai masker tuh yang sakit.
Jadi saya juga sangat jarang untuk melihat.
Orang-orang yang menggunakan masker.
Tapi untuk hand sanitizer.
Itu di semua tempat publik ada.
Seperti saya kemarin belanja itu dibatasi.
Untuk masuk ke tempatnya sekitar 10 orang.
Jadi antri panjang di depan itu bukan antri.
Belanjanya, tapi antri untuk.
Per 10 orang, per 10 orang, per 10 orang.
Dan di dalam supermarket itu ada hand sanitizer gratis.
Lalu di tempat pembayaran itu ada.
Stiker batas 1 meter. Jadi jelas sekali.
Termasuk juga tempat.
Apa, untuk membeli roti seperti itu semua.
Jadi sangat jelas sekali. Di sini juga tenang sekali.
Bahkan sebenarnya di sini juga.
Juga boleh untuk melakukan olahraga.
Asal satu orang.
Dan di distrik sekitar rumah kita.
Belanja juga seperti itu. Jadi kalau saya
Di sini kan di Paris dibagi wilayahnya ada 20.
Kecamatan ya. Jadi misalkan saya di kecamatan satu.
Jadi belanjanya nggak boleh keluar. Jadi.
Kalau misalkan keluar dari kecamatan itu.
Denda gitu. Jadi mesti jelas sekali bahwa.
KTP di mana, ngapain, dan radiusnya berapa.
Edo, misal ada teman atau mungkin mudah.
Mudah-mudahan tidak ya seperti Anda begitu.
Kira-kira sakit batuk atau agak demam.
Sedikit, apakah di sana mudah untuk
Memeriksakan diri seperti tes rapid.
Saya belum saya.
Sendiri jangan sampai ya, tetapi di sini sih.
Hotline-nya jelas, rumah sakitnya buka terus.
Perawatannya juga oke. Saya ada teman yang
Sempat ke sana untuk ngetes juga oke.
Lalu untuk bantuan KBRI juga ada hotline.
Juga. Jadi saya sebagai WNI itu ada dua.
Hotline yang membuat saya juga tenang.
Jadi kalau misalkan hotline pemerintah.
Prancis ya, namanya Samu. Dia itu.
Darurat medis itu bermasalah, saya bisa.
Hotline untuk KBRI Paris. Jadi saya
Tenang sebagai warga negara Indonesia sih di sini sih. Dan.
sebagai warga negara indonesia sih disini sih dan

Maksudnya tidak ada chaos di rumah sakit.
Atau pelayanan enggak, semuanya aman.
Teman saya juga bilang bahwa semuanya oke.
Untuk persediaan logistik seperti apa?
Edo, apakah sudah menimbun kira-kira?
Makanan-makanan yang enak-enak begitu.
Karena khawatir akan kekurangan makanan.
Nah, di sini tuh yang makanya saya tadi
Dari awal saya juga bilang bahwa tenang.
Sekali karena presidennya juga.
Mengatakan bahwa akan menjamin stok.
Jadi tidak perlu khawatir dan kita kan.
Juga boleh belanja. Tadi kan yang boleh.
Buka supermarket, rumah sakit, apotik, dan.
Kantor. Jadi regulasi untuk belanja pun.
Juga boleh asal bawa surat ini dan cuman.
Per satu keluarga cuma satu orang.
Jadi kita tidak terlalu panik untuk.
Belanja menimbun gitu nggak, karena boleh.
Keluar asal satu orang dalam keadaan baik.
Lalu membawa surat ini. Jadi
Kita pun juga nggak terlalu panik-panik.
Sekali untuk masalah masalah apa masalah.
Bahan makanan ya. Walaupun memang
Beberapa hari kemarin sudah memang.
Memang sudah ramai berbelanja, tetapi.
Tidak sepanik yang dibayangkan gitu.
Karena sudah di make sure oleh pemerintah.
Bahwa logistik akan aman dan boleh keluar.
Asal menggunakan surat dan satu orang.
Saja yang boleh keluar begitu. Edo, hari ini.
Pemerintah Indonesia menghimbau WNI yang
Ada di luar negeri untuk kembali ke
tanah air kepikiran enggak untuk mereka
Pikiran nggak untuk kembali atau
Jangan-jangan takut pulang malah?
Kalau saya sendiri sih.
Di sini sih memang bordernya kan sudah.
Ditutup ya, tidak bisa balik kembali ya.
Tetapi kalau menurut saya.
Di sini udah aman sih.
Oke, oke. Dan memang saya kan dalam.
Dalam masa studi ya, jadi lebih baik.
Obrolannya malam hari ini cukup bisa.
Memberikan gambaran bagaimana Perancis.
Kemudian menghadapi virus COVID-19.
Terima kasih Edo, semoga Anda selalu.